Ambil nih, 1.000 ringgit.
Tidak, Tuhan. Terima kasih.
Gusti Sultan Agung memang tidak mengetahui.
Tapi Allah Maha mengetahui segalanya.
Bahwa aku adalah seorang pengkhianat.
Mengkhianati orang yang sudah memberikan kepercayaan besar kepadamu.
Kuda itu akan kuambil paksa.
Amal ibadah.
Maka akan lemah pula imannya.
Dan pada akhirnya.
Orang seperti itu akan mengidap penyakit lupa.
Obat ini obat mujarab.
Bisa mengobati segala macam penyakit.
Bapak-bapak, ibu-ibu, ayo.
Mari Pak, beli, beli, beli, beli.
Obat ini obat mujarab.
Obat ini bisa menyembuhkan segala penyakit.
Ada tukang obat.
Aku bisa memanfaatkannya.
Obat bisa mengobati segala penyakit.
Obat bisa mengobati segala penyakit.
Siapa yang mau beli?
Oh, mati di penjara. Hah?
Obat mujarab nih.
Sakti, bisa mengobati semua penyakit.
Bagus banget.
memang cepet banget ya
siapa lagi yang mau beli
Ayo, sekarang siapa yang di desa

Sedang sakit parah sampai tidak bisa jalan.
Saya sanggup untuk mengobatinya.
Ada, Ki, di kampung saya.
Mari kita ke desa ini.
Mau ke mana, Nak?
Ke desa Mingkrik, Nek. Kalau begitu.
Tidak ada manfaatnya.
Terima kasih atas sarannya, Nek.
Kasian bagaimana, Nek?
Dia hanya mengantarkan nyawa.
Kamu tunggu di sini.
Sendiko dawuh, Gusti.

Punyamu? Aku beli kuda ini.
Mohon maaf Tuan, ini tidak dijual.
Akan kubayar dua kali lipat dari kuda yang paling mahal di sini.
Mohon maaf Tuan, ini bukan milik saya.
Milik Gusti Sultan Agung.
Lihat kuda itu. Kuda itu sangat mahal.
Aku berikan kepadamu. Aku hadiahkan secara cuma-cuma.
Mohon maaf Tuan, Tuan jangan memaksa saya.
Tukang kuda, gajimu berapa?
Aku beri kau 1.000 ringgit.
Untuk kau bisa kawin dengan perawan cantik.
Beli sawah, rumah, dan tanah.
Seumur hidupmu belum tentu dapat kesempatan yang bagus seperti ini.
Lihat kuda itu. Kuda itu sama seperti kuda kamu.
Sultan Agung tidak akan tahu.
Nah, ambil nih 1.000 ringgit.
Tidak, Tuhan. Terima kasih.
Gusti Sultan Agung memang tidak mengetahui.
Tapi Allah Maha mengetahui segalanya.
Bahwa aku adalah seorang pengkhianat.
Mengkhianati orang yang sudah memberikan kepercayaan besar kepadamu.

Ayo.
Tunggu sebentar. Ada apa?
Sepertinya saya merasakan ada energi.
Benar kan kata saya?
Tunggu dulu sebentar, Ki. Saya lapor ke
Bagaimana? Apa ada yang sanggup mengobati aku?
Ada, Ki. Saya sudah membawa orangnya.
Suruh dia masuk.
Baik. Silakan masuk ke dalam.
Ini Ki orangnya, Ki.
Saya baru saja mendapatkan bukti.
Barang ini ada di depan rumah Pak Kuwu.
Kalau barang ini saya tidak ambil.
Seluruh warga desa di sini.
Akan sakit seperti Pak Kuwu.
Harus dilawan, Ki.
Saya tahu pelakunya.
Aku angkat kamu sebagai utusan Mataram.
Pada Kiai Lemah Hamba.
Di Dusun Pakembaran.
Slawi di wilayah Tegal.
jangan lupa like share dan subscribe